Belum lama ini beredar isu terkait air minum dalam kemasan galon yang digunakan secara berulang yang disebut berbahaya bagi anak dan ibu hamil.
Dalam informasi itu disebutkan bahwa kandungan bisfenol atau BPA pada kemasan galon guna ulang bisa berbahaya untuk kesehatan.
Menanggapi ini, Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM RI memberikan pernyataan resminya.
Berdasarkan pengawasan BPOM, kandungan BPA yang ada dalam bahan pembuatan galon guna ulang terlalu rendah untuk menimbulkan bahaya kesehatan.
BPOM juga menegaskan dari beberapa penelitian internasional, penggunaan bahan polikarbonat dalam galon guna ulang ini tidak meningkatkan paparan BPA, sehingga aman untuk digunakan secara berulang.
Sementara itu, founder Indonesia Water Institute sekaligus pakar tata air Firdaus Ali menyatakan,
Air galon yang beredar di pasaran pasti aman dikonsumsi.
Karena telah mengantungi izin edar dari Badan Pengawas Obat dan Makanan dan sesuai dengan standar nasional.
Namun, jika konsumen memilih mengisi ulang galon dengan menggunakan air di depo pengisian ulang,
Maka pastikan depo pengisian ulang tersebut memiliki sertifikasi dari Dinas Kesehatan untuk memastikan kualitas dan keamanan air minum.
Dibandingkan dengan air yang diisi di depo isi ulang.
Dengan air galon isi ulang yang dikeluarkan oleh brand tertentu.
Otomatis mereka yang mendapat izin edar dari Badan POM jauh lebih baik.
BPOM juga mengimbau masyarakat agar menjadi konsumen cerdas dan tidak mudah terpengaruh oleh isu yang beredar.
Tim Liputan CNN Indonesia.